Pas jam 6 ada suara takbir dari masjid-masjid kan kedengaran, Kak, di sini. Jadi kayak, duh, kayaknya kangen banget ya.
Jalan bareng sama orang tua, teman-teman di rumah.
2 hari sudah, Sri Nindiana Putri Atiningrum menjadi dokter relawan di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Jakarta.
Ramadan tahun ini sepenuhnya harus ia jalani di zona merah.
Yang paling dikangenin dari Idul Fitri, yang pasti sih masakan mama.
Rindu dan sedih sudah pasti terlintas dalam hati.
Tapi Nindya bersyukur ada keluarga baru yang saling menguatkan bahkan dalam iman.
Kalau misalkan teman saya lagi sedih nih ya, kita suka bercandain aja, Kak.
Jadi udah jangan jangan sedih, udah nggak usah galau.
Apa yang ada di sini jalanin aja.
Terus ya kalau untuk apa namanya, kayak sholat bareng itu kan kita tetap sholat bareng.
Perjalanan Nindya untuk menjadi relawan di Rumah Sakit Wisma Atlet tidak mudah.
Sebagai anak tunggal, kedua orang tuanya sempat berkeberatan melepas perempuan 26 tahun ini menjalankan tugas sebagai dokter yang menangani pasien COVID-19.
Bujuk rayunya tuh lebih ke, "Mah, aku kan dokter, ini kewajiban aku di sini." Gitu.
Kalau bukan aku, siapa lagi?
Alhamdulillahnya diizinin sampai sekarang.
Nindya mengaku memiliki jurus jitu menenangkan orang tuanya yang khawatir akan keadaannya.
Ya kalau pas lagi kita teleponan dan video callan jangan nampilin muka sedih.
Tekad yang bulat menjadi relawan membuat dokter yang lulus dari Universitas.
Tersenyum. Teman-teman.
Saling nguatin dan juga pasien-pasien itu juga.
Dan juga lindungin orang tua saya yang ada di rumah.
Insya Allah kalau kita di
Baik, pasti hasilnya juga akan baik.
Berhadapan dengan risiko.
Dan jauh dari keluarga.
Seperti para tenaga kesehatan.
Tentu menjadi hal berat.
Namun tetap berpikir positif.
Dan yakin kepada Tuhan.
Menjadi kunci bertahan melewati pandemi.
Maria Sarjana, Jakarta.